Ketua Umum Partai Perindo Hary Tanoesoedibjo menghadap Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta Rabu pagi.
Ia mengaku hanya bersilaturahmi Lebaran dengan Presiden Jokowi.
Saat ditemui setelah bertemu dengan Presiden Jokowi di kompleks istana.
Haritanu mengatakan tidak ada pembahasan serius dalam pertemuan mereka berdua.
Menurutnya saat ini masih dalam suasana liburan.
Hari menyatakan meminta waktu kepada Jokowi untuk bertemu dan tidak ada pembahasan seputar bisnis ataupun politik dalam pertemuan itu.
Ia juga enggan menjawab soal sosok calon presiden yang akan didukung oleh Perindo.